Kali ini kita awali informasi tentang Agnes Monica.
Yang kembali mendapat perhatian dari majalah Vogue.
Setelah mendapat banyak pujian dari netizen,
Dalam video klip terbarunya Long As I Get Paid.
Agnez Mo mencuri perhatian majalah mode ternama dunia, Vogue.
Kali ini Vogue mengulas soal penampilan Agnes.
Yang diberi judul Is America Ready for Agnez Mo?
Agnez Mo pun mengunggahnya ke laman Instagram.
Dalam kolom keterangannya.
Dalam klip video terbarunya ini,
Agnes menggandeng tiga ahli bidang mode.
Untuk menciptakan identitas visual dalam klip videonya.
Vogue juga menilai Agnes sebagai pendobrak aturan.
Nation.
Menggabungkan budaya tradisional Indonesia dan gaya glamor.
Agnes memadukan bustier dan jubah batik.
Rancangan Anne Avantie dengan beberapa aksesori modern.
Sebelumnya pada 2016, Agnez Mo juga mendapat perhatian.
Dari majalah Vogue mengenai gaya busananya.
Better stay.
กำแพง
Waterfall.